Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Pertama-tama, atas nama masyarakat Indonesia, saya menyampaikan terima kasih atas perhatian.
Atas dukungan dan atas bantuan dari Bapak, Ibu, Saudara-saudara.
Kita dari berbagai penjuru dunia untuk masyarakat di Nusa Tenggara Barat dan di Sulawesi Tengah.
Yang menjadi korban gempa dan tsunami.
Hal ini menunjukkan persaudaraan kita yang sangat erat.
Persaudaraan untuk kemanusiaan dan persaudaraan untuk menyelesaikan masalah bersama-sama.
Bapak dan Ibu sekalian.
Sepuluh tahun yang lalu kita mengalami krisis finansial global.
Berkat langkah-langkah kebijakan moneter dan fiskal yang luar biasa.
Yang membutuhkan keberanian politik yang besar.
Bapak Ibu, para pembuat kebijakan telah menyelamatkan dunia dari depresi global.
Yang pada waktu itu sudah di depan mata.
Untuk itu, kami menyampaikan.
Selamat atas kesuksesan Bapak Ibu dalam mengatasi krisis finansial global tahun 2008.
Setelah 10 tahun berlalu, kita tetap harus waspada terhadap meningkatnya risiko.
Dan kesiapsiagaan kita dalam mengalami ketidakpastian global.
Seperti yang disampaikan Ibu Christine Lagarde terhadap banyak masalah yang membayangi.
Perekonomian dunia. Amerika Serikat menikmati pertumbuhan yang pesat.
Namun, di banyak negara terdapat pertumbuhan yang lemah atau tidak stabil.
Perang dagang semakin marak dan inovasi teknologi mengakibatkan banyak industri terguncang.
Negara-negara yang tengah tumbuh juga sedang mengalami tekanan pasar yang besar.
Untuk mengatakan bahwa.
Hadirin yang berbahagia.
Dalam beberapa dekade terakhir, negara ekonomi maju telah
Negara ekonomi berkembang untuk membuka diri dan ikut dalam perdagangan bebas dan ikut dalam keuangan terbuka.
Globalisasi dan keterbukaan ekonomi internasional ini telah memberikan banyak sekali keuntungan.
Baik bagi negara maju maupun negara berkembang.
Berkat kepedulian dan bantuan negara ekonomi maju.
Negara-negara berkembang mampu memberikan kontribusi besar bagi pertumbuhan ekonomi dunia.
Namun akhir-akhir ini hubungan antar negara-negara ekonomi maju semakin lama semakin terlihat seperti Game of Thrones.